Malam ini Wakil Presiden Jusuf Kalla bertemu dengan Presiden RI ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono di kediaman resmi Wapres di daerah Menteng, Jakarta Pusat. Dan berikut pernyataan Wakil
Dalam 1-2 hari akan datang, hari tanggal 4 juga seluruh.

Masukannya ya kita tenang aja semua. Pak JK, Apa Pak SBY mengklarifikasi kalau dia nggak terlibat atau apa gitu terkait 4 November? Tenang semua.
Ada dugaan kalau SBY salah satu orang yang memotori.
Kita tidak bahas itu, hanya ingin menyampaikan saran-sarannya.
Sebab karena bagaimanapun pernah di pemerintahan 10 tahun, di militer.
Telah memberikan saran-saran bagaimana kita koordinasi apabila timbul masalah-masalah nanti pada tanggal 4.
Jangan nanti terjadi seperti katakanlah waktu Trisakti, waktu apa, waktu itu.
Jadi bagaimana kita tenanglah dan.
Karena jangan dihubungkan antara pilkada dengan kemungkinan tanggal 4 ini.
Jadi beliau juga akan Demokrat akan lebih.
Soft, supaya jangan menimbulkan masalah.
Pak, emang segenting apa?
Segenting apa sih tanggal 4 Pak Jokowi ketemu Pak Prabowo, Pak SBY ketemu Pak JK.
Sebelum terjadi kita harus siap.
Siapa tahu betul-betul terjadi demonstrasi besar-besaran.
Kita kan harus menghadapi lebih baik siap daripada tidak.
Itu aja. Pak JK, Selain dari silaturahmi tadi ada pembicaraan hal lain apa, Pak? Pak.
Kan tadi kan Pak SBY kan ketemu sama Pak Wiranto juga.
Apakah Pak SBY tadi cerita juga bahwa membahas soal tanggal 4 itu dengan Pak Wiranto, Pak?
Ya, antara lain menyinggung tentang itu juga.
Tapi karena kalau Wiranto itu ya lebih formal, saya kan informal lah.
Pak JK, dari Tadi ada pembicaraan hal lain apa, Pak? Nah, gitu aja, itu aja. Apa himbauan?
Kericuhan.
Unjuk rasa.
Pada 4 November nanti? Himbauan dari Wakil Himbauan.
imbauan dari pak jk
Bahwa unjuk rasa dilakukan dengan tertib.
Kedua, memang mengemukakannya secara apa itu dengan baik, pandangan-pandangan santun, apa tuntutan-tuntutan.
Dan pemerintah siap.
Tentu.
Menerima, mendengarkan.
Semua tuntutan itu.
Tapi jangan terjadi katakanlah pengerusakan, jangan terjadi konflik dengan keamanan atau apa.
Itu aja. Pak JK, pemerintah soal kondisi keamanan di Jakarta bagaimana, Pak?
Berapa besar potensi ancaman keamanan yang akan terjadi pada saat pengotot? Kalau saya sendiri tidak.
Tidak, saya sendiri tidak merasa ada ancaman.
Cuma karena jumlahnya bisa banyak.
Itu kita harus.
Harus hati-hati menanganinya.
Tidak mengatakan khawatir, tidak harus katakanlah anak sekolah harus jangan tutup sekolah, tidak.
Bukan di situ.
Tapi namanya pemerintah harus siap-siap mendengarkan, menghadapi bagaimana jangan sampai ekonomi kita orang takut.
Jangan nanti ada apa-apa.
Kita tidak mau terulang peristiwa-peristiwa sebelumnya.
Karena itu kita harus lebih siap daripada sebelumnya.
Pak JK, terakhir Pak JK.
Jaminan keamanan di ibu kota sendiri.
CNN Indonesia Breaking News.